Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan hadir dalam acara Idea Fest 2023 pada Sabtu pagi.
Dalam festival tahunan bagi pekerja di industri kreatif yang didominasi oleh anak muda ini,
Ganjar dan Anies beradu gagasan dalam sesi yang berbeda.
Pada awal sesi, Ganjar Pranowo menyampaikan pentingnya percepatan transformasi digital.
Agar anak muda dapat berkreasi demi kemajuan Indonesia.
Sementara pada sesi berikutnya, Anies Baswedan mengutarakan pentingnya pendidikan dan kesehatan.
Sebagai investasi yang baik bagi kemajuan bangsa. Itu kita sering fokus ke isu-isu yang kita sebut. Ya, tapi kalau satu suara itu berpikir does it matter, itu mungkin. Sebenarnya kalau kita bicara hilirisasi kan baru tingkat sumber daya alam, tapi belum tuntas. Nah, sekarang kita mesti dorong, ada kelautan, ada pertanian, perkebunan, ada kehutanan, sektornya banyak, termasuk industri digital. Kalau kita bicara hari ini industri kreatif berkembang tumbuh sangat cepat.
Maka kalau kita kemudian memberikan ruang kepada anak-anak yang punya talenta itu,
Terbayangkan nggak makin banyak kreatif hub kita berikan,
Makin banyak orang bisa berkreasi dan mereka dilindungi oleh regulasi.
Bagaimana menyelesaikan problem-problem utama yang dihadapi oleh teman-teman muda.
Dari mulai soal pendidikan, kebebasan berekspresi, sampai soal lingkungan hidup.
Dan bagaimana mengambil keputusan, kita memang harus memberikan akses pendidikan yang lebih luas.
Akses itu artinya kesetaraan kesempatan.
Itu sebabnya saya selalu sampaikan, pandang kesehatan dan pendidikan sebagai investasi.
Kalau dia dipandang sebagai investasi, maka kita tidak segan untuk mengeluarkan alokasi yang cukup besar.
Karena kita tahu itu akan kembali ke kita sebagai bangsa.
Dengan hasil yang besar pula.